Melalui sambungan telepon sudah ada Nirwono Yoga, pengamat tata kota Universitas Trisakti. Selamat malam, Mas Nirwono.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Baik, ini bukan sebagai penggemar Formula E ya, tapi saya dari sisi ininya deh, dari sisi apa tata kota Jakarta.
Ini kan kurang lebih satu minggu nih maju mundur, agak labil nih, kemarin bilangnya nggak boleh Monas.
Kemarin apa sekarang bilangnya boleh gitu, justru Monas dikasih restu ya.
Nah, dari sisi tata kotanya, Anda melihat ada notes khusus nggak sih penyelenggaraan Formula E di Monas selain alasan ya karena cagar budaya itu yang bikin labil nih kayaknya?
Ya, yang pertama memang kalau dalam rapat yang kami hadiri per 27 Januari ya waktu itu, sebenarnya Komisi Pengarah sudah sepakat bahwa Formula E tidak boleh di dalam kawasan Monas.
Di dalam kawasan Monas.
Kawasan Monas ya.
Dengan pertimbangan tadi cagar budaya, Tugu Monas dan lapangan Monas itu masuk dalam kawasan cagar budaya.
Sementara pekerjaan yang akan dilakukan seperti pembuatan pengaspalan sirkuit di jalan yang ada, pembuatan balkon, dan sekitar ini dipengaruhi akan berakibat atau kerusakan terhadap nilai-nilai cagar budaya sebenarnya.
Itulah alasan kenapa sebenarnya pada saat itu semua sudah sepakat tidak akan mengizinkan di dalam kawasan Monas.
Nah, kemudian yang kedua, alternatif.
Sudah ditawarkan, boleh tetapi di luar kawasan Monas.
Artinya di sini ada opsi seperti Jalan Medan Merdeka Utara, Selatan, Timur, Barat, Keliling Monas, silahkan.
Atau kemudian dipersilakan ada opsi lagi lokasi-lokasi yang di bawah kewenangan penuh Pemprov DKI.
Misal, mamanya, kalau kita bicara Pemprov DKI kan pasti kawasan kota tua.
Misalnya kalau bicara di Paris kan kota tuanya juga punya kita.
Atau di Ancol yang di bawah kewenangan.
Bahkan sampai dengan usulan itu di Bundaran Semanggi.
Jadi itu sudah alternatif yang diberikan kalau itu di wilayah kewenangan DKI.
Artinya akan mempermudah perizinan dan sebagainya tentunya.
Nah, kemudian opsi yang dikasih lagi yaitu boleh di lain lokasi tetapi yang wilayahnya berada di pusat.
Dalam ini Setnek, misal GBK, Kemayoran, kemudian Taman TMII, ya, Taman Mini Indonesia Indah.
Dari dua opsi tadi itu tentu akan lebih realistis kalau yang digunakan itu adalah lokasi yang benar-benar di wilayah kewenangan Pemprov DKI.
Jadi sudah dikasih lampu hijau arahnya ke sana sebenarnya, Mbak.
Nah, tetapi persoalannya ini kan perlu dikaji dulu, ya.
Baru bisa masuk nanti bagaimana umpamanya aturan jalan tadi.
Apakah perlu pengaspalan ulang sesuai dengan standar Formula E misalnya.
Kemudian penempatan balkonnya bagaimana.
Kemudian nanti transportasi akral kegiatan di situ bagaimana.
Jadi memang diperlukan waktu untuk pengkajian.
Nah, di sini yang kami lihat panitia tidak siap karena semuanya langsung fokus ke Monas kemarin.
Itu persoalan utamanya sebenarnya.
Kalau ngomongin soal waktu, waktunya boleh kita bilang juga agak mepet.
Sekarang udah bulan Februari.
Ini kan rencananya 6 Juni.
Artinya tinggal berapa tuh?
kurang lebih empat bulan lagi
sekotong lebaran ya
Ya, dipotong libur Lebaran dan puasa.
Yang tentu dalam konteks pekerjaan itu kan waktu-waktu yang paling kosong ya.
Pekerjaan konstruksi.
Jadi secara waktu sudah disangsikan, checklist nih satu.
Kemudian kalau soal apa namanya bagaimana kesiapan atau tidaknya.
Karena kita tahu misalnya nih contoh.
Tadi saya baca, tadi kita tampilkan juga salah satu Formula E misalnya yang ada di Paris gitu juga ada di salah satu lokasi cagar budaya.
Kalau saya tidak salah tadi agak namanya susah nih soalnya.
Les Invalides apalah. Kota tua.
Di kawasan Kota Tua lah.
Dengan adanya lokasinya di cagar budaya, di tempat bangunan bersejarah gitu.
Artinya mereka pun memberikan solusi atau alternatif.
Konbloknya dipasang atau dilapisi aspal sementara kan.
Nah, kita melihat apakah di Monas memang begitu memungkinkan.
Karena areanya gitu mungkin kan konblok.
Kalau misalnya ditutup aspal itu seperti apa?
Udah gitu banyak pejalan kaki, tempat buat olahraga dan sebagainya kan.
Jadi itu salah satu yang kemarin dipertanyakan.
Kalau kita menggunakan taruhlah kayak karpet aspal misalnya ya untuk menutupi perkerasan yang ada di Monas.
Tentu itu kan pemborosan.
Karena setelah acara itu mau disimpan di mana?
Ini aja duitnya udah gede banget kan soalnya.
Kalau mau digulung, disimpan itu disimpan di mana itu karpet aspalnya?
Itu juga kemarin akan menjadi pertanyaan.
Kemudian sudah ditanyakan juga apakah sirkuit untuk Formula E ini.
Kan kita Jakarta dapat 5 tahun, 5 tahun penyelenggaraan.
Itu sebenarnya sudah ditanyakan, apakah di 5 tahun penyelenggaraan itu di satu tempat atau di lima lokasi yang berbeda.
Nah, ini juga menjadi catatan karena tentu kalau umpamanya 5 tahun di satu sirkuit, biayanya akan lebih ringan misalnya.
Ya. Kalau satu lokasi dipilih, oke lah itu untuk 5 tahun ke depan sirkuit Formula E gitu ya.
Tetapi kalau di 5 tahun tadi lokasinya berbeda-beda.
Tentu biayanya juga akan berbeda-beda tergantung dengan kondisi fisik lokasi yang akan dilakukan.
Nah, itu juga ditanyakan sebenarnya tujuan dari Formula E ini apa?
Kalau tujuannya untuk memperkenalkan potensi wilayah kota Jakarta, tentu lokasinya harus berpindah-pindah.
Untuk memperkenalkan ikon kota Jakarta.
Lokasinya tentu akan mengakibatkan pembengkakan biaya karena lokasinya tadi berpindah-pindah tadi kan.
Nah, ini yang sampai dengan kemarin itu belum terjawab, Mbak.
Kalau tadi ngomong Mas Nirwono ngomongin soal tujuan, ini tujuan saya ke pertanyaan berikutnya juga nyambung nih sebenarnya.
Apa soal tujuannya?
Menurut Anda gitu, memang gini, ini kan esensinya kalau tadi kemarin hari Jumat kemarin saya juga sempat interview dengan Ananda Mikola ya.
Selaku pembalap, bagaimana pandangannya terhadap penyelenggaraan Formula E ini?
Kalau memang esensinya karena go green memang bagus.
Tapi kalau kita ngomongin soal go green dari kacamata Anda, apakah si tujuan go green ini memang betul adanya, memang prestis gitu atau cuma adu gengsi?
Karena kita lihat kalau ngomongin soal go green, konsep ramah lingkungan, apakah hal-hal lain yang ada di kota Jakarta ini, yang ada di ibu kota, sudah sesuai, sudah selaras dengan tujuan Formula E ini ya, go greennya ini gitu.
kita tahu misalnya lusensi jakarta ramah lingkungan belum
Lingkungan belum.
Jadi kalau kita tarik mundur sedikit, bahwa salah satu gagasan untuk penyelenggaraan Formula E ini adalah untuk memperkenalkan kota tadi dengan emisi nol ya.
Rendah karbon, kemudian pengalihan penggunaan kendaraan listrik, tentu tujuan itu harusnya dibuktikan. Misal contohnya, sampai dengan sekarang, Jakarta itu kan belum punya peta jalan menuju kota yang berkendaraan listrik misalnya.
Arahnya untuk sana. Sampai dengan hari ini yang baru dicoba adalah 10 bis Transjakarta dengan tenaga listrik ya.
Jadi kalau kita lihat memang belum ada arah jelas atau keseriusan dari Pemprov DKI untuk mewujudkan kota yang benar-benar emisi karbonnya rendah, gitu kan?
Terus termasuk juga kalau kita nurut ke belakang, aturan regulasinya mereka untuk mendorong warga beralih ke kendaraan listrik pun sebenarnya belum ada.
Jadi kalau melihat dari keseriusan itu.
Yang jadi pertanyaan adalah Formula E ini sebenarnya tujuannya apa, gitu kan?
Apakah memang serius mendorong orang beralih ke kendaraan listrik, satu misalnya.
Kedua, apakah tujuannya untuk memperkenalkan ikon kota Jakarta? Itulah kenapa umpamanya 5 tahun ke depan lokasinya berbeda-beda, kan begitu.
Nah, yang ketiga, secara umum sebenarnya secara ekonomi menguntungkan atau tidak? Karena APBD untuk 2020 kan cukup besar di sini, Mbak Tiffany.
Iya, betul.
Kalau kita bicara.
Perbandingan umpamanya, biaya penyelenggaraan Formula E itu lebih besar daripada penanganan banjir misalnya.
Berarti kan ini kan menunjukkan lebih besarnya perhatian pemerintah terhadap Formula E, gitu kan.
Nah, sekarang dibalik, dengan anggaran yang sudah dikeluarkan nanti di atas 1 T ini, dampak ekonomi terhadap warga Jakarta itu apa?
Karena catatan kami, seluruh penyelenggaraan Formula E di kota-kota besar itu di 3 tahun pertama itu semuanya rugi.
Oh, oke, ada catatan itunya ya.
Iya, ada catatan.
Jadi mengapa contohnya kenapa diberi 5 tahun? Karena dalam beberapa kasus di kota-kota yang menyelenggarakan itu sudah ada catatan bahwa untuk 3 tahun pertama kota tuan rumah tadi bersedia dalam tanda petik ya, untuk rugi gitu.
Oke, dan impact-nya pun nggak bisa dirasakan oleh kita warga Jakarta sebenarnya ya.
Semua orang senang motorsport juga.
Itu catatan-catatan yang menurut saya harus diperhatikan kembali.
Kalau memang tetap akan dilaksanakan Formula E di bulan Juni.
Tapi kalau memang kondisi sekarang umpamanya tadi lokasinya belum pasti.
Tidak ada salahnya kalaupun tetap harus tahun ini diundur.
Itu juga kemarin yang diusulkan oleh Ananda Mikola, katanya terlalu mepet mendingan dimundurin aja deh gitu katanya.
Terima kasih banyak. Tadi tujuannya itu sebenarnya harusnya diarahkan yang bisa menjawab cuma Pak Gubernur. Mungkin Pak Gubernur harusnya punya jawaban untuk itu tadi ya.
Terima kasih sekali lagi.
Cnn Indonesia Connected malam hari ini.